Spanduk berisi penolakan bagi warga yang mudik dan kembali ke tempat asal tanpa surat bebas COVID-19 di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat viral di media sosial.
Pemasangan spanduk larangan tersebut untuk mencegah terjadinya penyebaran COVID-19 yang dari warga yang kembali dari kampung halaman.
Salah satu spanduk terlihat di perumahan Villa Kencana, Desa Karangbahagia, Kabupaten Bekasi.
Spanduk penolakan terpasang di portal pintu masuk perumahan.
Spanduk penolakan bagi pemudik yang kembali ke tempat asal tanpa surat bebas COVID-19.
Sengaja dipasang oleh warga perumahan untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Warga perumahan khawatir para pemudik membawa virus COVID-19 hingga menyebar kepada warga perumahan yang tidak mudik.
Selain menunjukkan surat bebas COVID-19, pemudik yang baru sampai dari kampung halaman.
Juga akan difasilitasi untuk melakukan rapid test antigen di puskesmas terdekat, kantor kecamatan, kantor polsek hingga mobil swab keliling.
Ya, himbauan ini aja mungkin ntar kita pengennya gitu yang dari mudik itu ya ada buat tes ini. Emang ini kan anjuran pemerintah juga kalau ini mah.